Puluhan orang tua balita memadati Rumah Sakit Harapan Bunda.
Sebagian besar datang untuk meminta rekam medis anak mereka agar bisa divaksin di rumah sakit lain.
Para orang tua balita ini khawatir anaknya menjadi korban vaksin palsu.
Pediacel adalah salah satu merek vaksin yang dipalsukan.
Pediacel adalah vaksin favorit karena tidak memberi efek demam.
Vaksin palsu ini diduga dijual di Rumah Sakit Harapan Bunda antara bulan Maret hingga Juni tahun ini.
Keluarga korban belum berpikir untuk menuntut rumah sakit.
Hingga saat ini pihak rumah sakit belum memberikan keterangan resmi terkait kasus ini. Oke, kita menunggu untuk
Sel bulan berikutnya di bulan 4 stok ada, cuman memang terus ditawarkan adalah bukan stok rumah sakit. Saya juga bingung stok apa gitu ya. Tapi itu ditawarkan adalah stok punya salah satu dokter gitu, salah satu dokter anak yang ada di sini bisa dibeli gitu. Ya udah, terus kita karena memang terus kita kan prioritasnya anak ya. Prioritasnya anak, terus barangnya ada ya udah kita bayar gitu. Dan harganya juga harga sama gitu, nggak bukan harga oh lebih murah atau oh, harga yang oh ini karena barang sendiri lebih murah atau seperti apa.
Tapi memang terus barang yang sama, ya udah kita iakan.
Dan memang terus saat pembayaran bukan pembayaran di kasir.
Kita bayar langsung ke suster karena memang terus itu barang milik salah satu dokter anak.
Bukan dokter anak kami, tapi salah satu dokter anak yang terus memiliki vaksin tersebut.
Kami dua kali vaksin Pediacel itu bulan.
Kemudian kedua kali DPT kedua bulan 6.
Bulan 6 ditawarkan kembali apakah mau membayar langsung atau membayar dengan kasir, ya karena memang terus.
Yang pertama sudah merasa agak aneh gitu ya.
Agak kenapa harus bayar langsung dan harus ditutup, ruangan tertutup.
Jadi terus berpikir yaudah kita bayar via kasir aja deh.
Kita bayar via kasir dan setelah itu udah gitu aja.
Karena memang terus harusnya tanggal 23 ini kita vaksin lagi.
Cuman saya jadi ragu-ragu untuk vaksin di sini lagi.
Sejujurnya karena memang terus siapa sih yang bisa percaya lagi gitu ya.
Karena mereka vaksin tuh kecuali orang-orang rumah sakit ngasih bukti.
Bahwa oke, ini vaksin semua asli.
Ya kita simply nggak percaya.
Kalau misalnya masalah sama dokter anak kan mungkin mereka juga nggak tahu gitu ya. Kita
Ini kan masalah institusi yang terus menyediakan fasilitas yang terus nggak bisa dipercaya gitu, seperti itu.
Jadi mungkin ya dokter anaknya mungkin bisa berganti, bisa enggak gitu ya.
Tapi yang jelas saya nggak berpikiran untuk vaksin anak saya di sini lagi gitu.
Sementara itu hingga pukul 10 pagi pihak rumah sakit tak kunjung menemui keluarga korban.
Puluhan keluarga yang tak sabar kemudian memaksa masuk ke ruang manajemen.
Antara keluarga korban cukup provokatif sehingga memicu keributan.
Pengamanan di Rumah Sakit Harapan Bunda saat ini ditingkatkan.
Ada 30 polisi yang melakukan pengamanan.
Keluarga meminta kejelasan terkait vaksin palsu yang diduga beredar di Rumah Sakit Harapan Bunda.
Keluarga pasien belum melakukan pengecekan kekebalan untuk mengetahui apakah anak mereka menjadi korban atau tidak.